Konten video aksi sekelompok wisatawan Rusia menyalakan bom asap berwarna-warni di kawah.
Ijen, Banyuwangi, Jawa Timur viral di media sosial. Hal ini pun ramai menuai kritik warganet.
Pasalnya, tindakan itu dilarang karena mengganggu kawasan konservasi. Humas BKSDA Gatot Panggah
Prasetyo kepada cnnindonesia.com mengatakan kejadian ini terjadi pada hari Minggu 26 Februari.
Identitas para wisatawan Rusia ini juga sudah diketahui dan pihaknya akan menyurati.
Kedutaan Rusia terkait ulah warga negaranya ini.